Pemerintah Indonesia menyambut baik terlaksananya pertemuan antara pemerintah Korea Utara dan Amerika Serikat yang digelar di Singapura.
Presiden Joko Widodo menyebut seluruh negara di dunia berharap pertemuan Kim dan Trump bisa menghasilkan kontribusi perdamaian.
Tidak hanya di kawasan Semenanjung Korea, regional Asia, namun juga dunia secara global.
Pertemuan bersejarah ini disebut sebagai pembicaraan perdamaian Amerika dan Korut untuk mencairkan ketegangan kedua negara.
Indonesia menyambut baik dan mendukung berlangsungnya KTT Amerika Serikat dan Korea Utara pada hari ini di Singapura.
Dan kita berharap hasil KTT ini dapat memberikan kontribusi bagi perdamaian.
Baik di kawasan Semenanjung Korea, di kawasan kita.
Maupun bagi perdamaian dunia. Saya kira harapannya itu.